Suasana Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Tangerang Senin siang diramaikan oleh para calon jemaah umroh yang akan terbang ke Arab Saudi.
Sejak dibuka kembali pada awal Januari 2022, tercatat sudah ada ratusan jemaah umroh yang bertolak ke Arab Saudi melalui Bandara Soekarno-Hatta.
Samsiah salah satunya.
Jemaah umroh dari Surabaya ini menilai pelonggaran protokol kesehatan dari pemerintah Arab Saudi akan menambah kekusyukan.
Kegembiraan yang sama juga diungkap oleh Boy Topik.
Meski begitu, calon jemaah umroh asal Kalimantan Timur ini khawatir akan ada penambahan biaya karena saat ini ada kenaikan biaya visa.
Belum lagi, meningkatnya jemaah yang berangkat akan membuat penginapan dan hotel menaikkan harga.
Terkait masalah biaya.
Kemungkinan di estimasi kami kemungkinan besar bisa berubah ya, bisa justru bertambah tinggi.
Nanti harga hotel dan sebagainya itu nanti akan justru bukan kenaikan.
Dan menurut informasi, mulai kemarin juga visa umroh juga dinaikkan juga.
Dikutip dari Arab News, sumber resmi Kementerian Dalam Negeri Arab Saudi pada Minggu 6 Maret 2022.
Selain tidak lagi mewajibkan pendatang menjalani karantina dan tes PCR.
Langkah-langkah preventif COVID-19 seperti menjaga jarak dan mengenakan masker di luar ruangan tidak lagi wajib dilakukan di negara tersebut.
Namun pemakaian masker tetap diwajibkan saat berada di dalam ruangan atau tempat ibadah, terutama di Masjidil Haram dan Masjid Nabawi.
Semua kedatangan di kerajaan dengan visa kunjungan dalam bentuk apa pun juga diharuskan untuk memiliki asuransi kesehatan.
Yang mencakup biaya perawatan dari infeksi virus corona.
Kementerian Arab Saudi akan terus mengevaluasi keputusan ini.
Termasuk menekankan pentingnya mendapatkan vaksin booster dan melakukan verifikasi status kesehatan melalui aplikasi Tawakkalna.